Udah deh, udah.
Mbak tahu kamu orangnya seperti apa.
Dan sekarang Mbak pengen ikut aja main kamu seperti apa, Sa.
Tapi setidaknya kamu harus mikirin.
Jalan cerita yang pengen kamu ambil apa?
Saya melihat sepertinya kamu ragu deh.
Ngasih tahu ke Mickey Mouse.
Soal tuntutan kamu ke Andin.
Karena aku butuh teman bicara yang dukung aku.
Gak kayak kamu yang selalu nyalah-nyalahin aku.
Ada yang mau aku bicarain sama kamu.
Kamu tadi kenapa?
Aku nggak tahu nggak.
Apa ini masalah Catherine?
Nggak ada hal lain.
Pak, bisa mulai sekarang?
Tentu saja, Bu Andin.
Tenang aja ya.
Yakin aja kalau ini bukan masalah yang besar.
Baru kali ini saya menemukan orang keras dan pantang menyerah.
Dan saya ingin sekali membelanya.
Ini menjadi tantangan tersendiri bagi saya. Gimana, Pak? Oh ya, Pak Amar, mari ikut saya. Ruang periksa untuk Pak Amar ada di sebelah sana. Baik. Mari. Mari. Lama banget sih.
Ditanyain apa ya mereka? Semoga bukan pertanyaan-pertanyaan yang bisa.
ruang periksa untuk pak amar ada di sebelah sana